Jangan senyum-senyum kamu. Cepat kasih gantungan kunci itu. Kalau enggak kamu akan saya bunuh. Silakan. Silakan saja saya dibunuh. Tapi itu berarti gantungan kunci itu akan hilang selamanya. Dan kamu tidak akan menemukan kembali.
Suamimu yang haram itu. Jangan. Saya janji nggak akan bunuh kamu. Seharusnya kamu tahu dari dulu.
Kalau kamu itu bukan tandinganku. Bahkan berdua dengan kakakmu, kalian belum tentu bisa menandingi aku. Jangan sombong kamu, Bardan. Kamu sekarang masih hidup karena kemurahan hati kakakku. Puh! Aku tidak butuh kemurahan hati siluman. Asal kamu tahu saja, kesaktianku sekarang ini.

Mereka termakan jebakanku juga.
Kali ini mereka tidak akan bisa lolos lagi.

Kakak gimana sih?
Udah tahu dukun pengecut ini jahat banget.
Dimaafin bukannya makin tobat.
Tapi dia malah makin jadi-jadi, Kak.
Kita belum boleh bunuh dia.
Paling nggak untuk saat ini.
Gantungan kunci itu masih ada sama dia.
Aku nggak mau kehilangan petunjuk satu-satunya untuk menemukan Krishna.
Gantungan kunci itu.
Jadi aku benar.
Gantungan kunci itu sangat penting bagi dia.
Jangan senyum-senyum kamu.
Cepat kasih gantungan kunci itu.
Kalau enggak, kamu akan saya bunuh.
Silakan saja saya dibunuh.
Tapi itu berarti.
Gantungan kunci itu.
tidak akan menemukannya
Akan menemukan kembali.
Suamimu yang haram itu.
Saya janji nggak akan bunuh kamu.
Saya juga akan melepaskan kamu.
Asalkan kamu menyerahkan lagi.
Gantungan kunci itu.
Tawarannya terlalu rendah, Nona.
Saya mau lebih daripada itu.
Kamu ya. Kakakku tuh udah cukup baik.
Nggak ngebunuh kamu.
Saya cuma mau menukarkan.
Dengan satu syarat.
Kalau kamu sudah menemukan suamimu kembali,
Kamu harus menyerahkan dirimu.
Jangan mau, Kak.
Mendingan kita ke rumahnya aja.
Gantungan kunci itu di rumahnya.
Tidak segampang itu, Nona.
Gantungan kunci itu.
Di tempat yang paling aman.
Dan sudah kulindungi.
Tidak ada siapa pun yang bisa mengambilnya.
Emang bener-bener busuk kamu, Bardi.
Apa pun akan aku lakukan, Dinta.
Kalau satu-satunya cara untuk menemukan suamiku adalah dengan mengorbankan diriku sendiri.
Aku rela, Dinta.
Kamu jangan halang-halangi aku.
Cepat berikan gantungan kunci itu.
Dan aku akan menuruti semua permintaanmu.